Tunggu, tunggu, tunggu.
Patah hati berat.
Gue boleh tanya satu pertanyaan lagi nggak? Nggak makan.
Awas.
awas juga ya
Makasih ya ampun.
Sama-sama pacarnya Ibo.
Ibu seneng deh kalau Susan tuh makannya lahap banget.
Makan masakan calon mertuanya Susan kelak.
Sejak kapan Susan makan?
Dari tadi tuh Susan gak makan, cuma nyium-nyium baunya doang.
Lagian juga Susan kasihin tuh ke kucing-kucing yang lewat, kesian lapar.
Itu kan makanan yang dikasih sama maknya Bobby.
Sejak kapan kucing makan asinan?
Sejak kapan kucing vegetarian?
Kucing pala Barbie.
Kucing pala Barbie, para Barbie. Oh, oh, oh.
Kucing pala Barbie, oh, oh, oh.
Lagian juga Bobby udah punya.
Bukti bahwa Susan makannya lahap banget.
Masakan emaknya Bobby.
Ya udah Bobby rekam.
Tuh, lihat tuh.
Telan lah.
Apaan sih Bobby, norak banget ah. Apaan sih?
Barang bukti doang. Ngapain coba video-videoin kayak gitu?
Buat barang bukti mak ibu.
Kalau lapar numpang makan di restoran Norwegia.
Apa pun Ibob lakukan supaya emak bahagia.
Si Ayu suka menari.
Ya itu mulu pantunnya ganti kali.
Kesel aja sih.
Ini harusnya kan Roman udah balik ya ke Jakarta.
Lo cari Roman ya?
Iya, gue cari Roman.
Dia udah masuk sekolah belum ya?
Hari ini sih Roman gak sekolah.
Tapi dia pulang kok hari ini.
Kalau lo mau cari Roman, mendingan lo ke kosannya aja deh.
Karena dia lagi patah hati berat.
Roman patah hati.
Yuk.
kau tau ga
gak tau sih

Patah hati.
Udah jam segini.
Ngapain gue di sini?
Tadi gue ikut Sam pulang.
Naik penerbangan setelah lo.
Sam udah ceritain semuanya sama gue.
Gue ngaku salah.
Udah gak percaya sama lo.
Bukan Wulandari namanya.
Kalau nggak gue maafin berarti.
Kita nggak pacaran lagi dong.
Sampai kapan gue harus jadi nyamuk kalian berdua?
Di belakang ada troli.
Gue pengen pulang.
Ntar aja ya romantis-romantisnya.
Ah.
sampai jumpa lagi
Yaudah.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kamu udah lama.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
Lo sempet.
Sempat. Ini berdua.
Ganti baju.
Masa gak ganti baju lu bayangin.
Ini aja.
sampai jumpa lagi
Pesawat nggak.
Lu sendiri kenapa?
Ganti baju. Elah.
sampai jumpa lagi
Nyampe mager.
Gue laki rumah si wangi.
Oh ya Sam.
Kenapa bisa pulang?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Man, man.
Panggil gue.
Samuel.
Kalau masalah.
Gini dong gak bisa gue selesai.
Kok lu mau sih pulang sama dia?
Giliran sama gue lo malah marah-marah.
Jadi gini ceritanya.
Gue gak habis pikir sama lo deh.
Tapi Sam, kata
tapi sam kata kakak gue dan bokap gue
Mereka yang bohong, Lan. Bukan Roman.
Malah gue berharap Roman yang bohong, Sam.
Gue gak mau bokap gue bener-bener sakit.
Nah, gitu ceritanya.
Terus akhirnya lo telepon bokap lo?
Gue harus gimana, Man?
Papa sakit.
Kanker.
Gue tahu ini berat buat lo.
Tapi sekarang lo harus tetap tegar.
Lo gak boleh rapuh kayak gini.
Kalau bokap lo lihat, dia makin